Siapa tahu bisa ngubah nasibku.
Kayaknya begitu ini.
Kamu itu melarat.
Ngarep dari ikan.
Emang kamu pikir ikan itu ada kantongnya?
Terus bisa ngeluarin duit.
Nih duitnya, Bang.
Ini mah.
Tak obok-obok, tak obok.
Sekarang kamu buang.
Atau tak goreng beneran loh ikanmu.
Kamu bilang ikan keberuntungan apa?
Nggak kelihatan apa-apa.
kok gak ada perubahan apa apa
Dari tangga.
Ini ikan sial, ini ikan sial.
Apa?
Atau aku goreng.
Tak buang, tak buang.
Kalau mau jadi keberuntungan bisa.
Terus bikin aku kenyang.
Beruntung aku bisa kenyang makan ikan.
Yang buang saya aja ya.
Semua kerjaan terbengkalai.
Banget kamu, Bang.
Aku tunggu ya, Kak.
Aku harus kasih tau Dewi.
Handphone Dewi kenapa nggak aktif ya?
Kamu ngapain di sini sendirian?
Enggak, aku nelponin Dewi tapi handphone itu nggak aktif.
Pacar kamu?
Mungkin dia udah tidur.
Yaudah yuk, kamu ditungguin sama Erin.
Rupanya dia masih mikirin si Dewi itu.
Pokoknya aku akan bikin kamu jatuh cinta sama aku, Wisnu.
Dewi pengen tahu.
Kalau ibunda itu seperti apa ya, Kak?
Bunda itu cantik.
Bunda itu adalah ratu yang tegas.
Dan dia sangat peduli dengan rakyatnya.
Sampai-sampai kerajaan kita itu dikenal kerajaan yang tentram.
Dibanding bangsa siluman ular lainnya.
Bunda pernah cerita.
Dulu ayah meninggal pada saat peperangan.
Bangsa siluman ular lainnya.
Tapi itu udah lama banget, Dek.
Pada saat bangsa siluman ular lainnya tuh pada menyerang.
Dewi bisa lihat Bunda.
Kamu mau lihat Bunda?
Bunda itu mirip banget sama kamu.
Bunda gak pernah nangis loh.
Kakak sama bunda. Kakak cuma punya kamu.
Udah jangan sedih lagi ya.
Aku butuh darah manusia.
Aku harus mencari mangsaku selanjutnya.
Aku mau permisi ke toilet bentar ya.
Sepertinya tempat ini lucu untuk aku mencari mangsa.
Sepertinya aku menemukan mangsaku.
Sudah kering air mataku tersiksa.
Sepertinya aku menemukan mangsaku.
Kok bisa ada jenazah lagi sih?
Bukannya tadi cuma satu?
Kan cuma kita doang berdua yang bertugas nih malam.
Kok bisa ya?
suara dari mana tuh
Iya, ada suara perempuan.
Dari tuh mayat, Be.
Kan udah mati.
Coba samperin.
Udah ini. Gue jadi.
Merinding begini.
Duh, buruan dong.
Kenapa sih setiap kita pergi ke mana pun pasti diikutin sama siluman ular?
Kak, Kak Laura masih di luar.
Yaudah, Erin, kamu jagain mama ya.
Jangan ke mana-mana. Ya, udah stop. Kamu dengerin kakak.
Ya, Neng dibilang ini. Bener, Neng.
Kalau siluman ularnya kayak saya?
Jangan bunuh aku.
Aduh, itu suara Wisnu. Kenapa dia ada di sini? Wah, bahaya. Dia bisa ngenalin aku.
Kamu pasti siluman ular yang selalu mengganggu keluarga saya.
Kalau kamu berani, kamu lawan saya.
Sepertinya dia pasien penyakit jiwa.
Nenek kalau di sini terus, nanti banyak pasien yang takut sama nenek.
Kasian pasien yang lain ya.
Mendingan nenek sekarang balik ke kamar nenek ya.
Aku mau ke kerajaanku. Aku Ratu Ular.